Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Ya Allah, aku egois sekali.
Aku meminta kepadamu, ya Allah.
Jangan biarkan penyakitku ini cepat-cepat.
Sebenarnya Bu Ambar kenapa, Bu?
Betul, Pak. Dan sudah tingkat akut.
Tapi sementara ini nggak apa-apa.
Kita tinggal nunggu dia sadar saja.
Saya permisi dulu.
Parah sekali sakitnya Papa.
Untung ketahuan sekarang.
Mana mungkin dia kerja sebagai pembantu di rumah kita.
Kalau penyakitnya separah ini.
Baru-baru ini kan dia kelihatan baik-baik aja, Ma.
Gini aja, kalau menurut Mama, kali ini kita tanggung biaya.
Begitu dia agak baikan, kita suruh dia pulang deh.
Terus Mama mau nyuruh dia pergi ke mana?
Maksud pertanyaan kamu itu apa?
Jangan usir dia.
Kasian kan dia lagi sakit.
Dia nggak mungkin kerja sebagai pembantu, dia tuh sakit.
Dia harus pulang.
Udah bagus kita tanggung biayanya.
Tapi kan kasihan Bu Ambar.
Kalau dia diusir, nanti dia gimana?
Jangan usir dia ya.
Vita, dia itu hanya pembantu.
Lagian kita juga kan nggak tahu siapa dia.
Dia mau ke mana ya terserah dia.
Mama sama sekali nggak kasihan sama Bu Ambar.
Evita tahu, Ma.
Mama benci sama Evita.
Tapi untuk sekali ini, Evita mohon, jangan usir dia.
Evita benar, Ma.
Kasian Bu Ambar.
Lagian kan dia pernah nolong Mama.
Berarti kita utang budi, Mas, sama dia.
Biar dia kerja sama kita aja, Ma.
Capek. Kalian berdua tuh sama, tau nggak?
Ya udah terserah deh.
Tapi kalau sampai ada masalah sama dia, kalian yang tanggung.
Ya udah bagus.
Urus Bu Ambar.
Terima kasih Engkau telah memberikan aku seorang putri yang baik, ya Allah.
Aku jadi makin merasa tambah berdosa, ya Allah.
Aku dulu pernah meninggalkan dia.
Tapi aku betul-betul terpaksa, ya Allah.
Ibu kenapa turun dari tempat tidur?
dulu masih perlu banyak istirahat
Ibu nggak boleh jalan-jalan dulu ya.
Sekarang Ibu duduk.
Terima kasih, Non.
Ibu gak perlu nggak enak seperti ini.
Ibu tahu nggak?
Evita tuh nggak tahu kenapa ibu gampang banget masuk ke dalam hati Evita.
Mungkin karena ibu satu-satunya orang yang baik dan lembut kayak Evita di rumah.
Ibu tahu sendiri kan perlakuan mama ke aku.
Tapi ya udahlah.
Ibu jangan banyak pikiran ya.
Sekarang Evita seneng banget.
Karena Mama nggak bolehin ibu kerja dan tinggal lagi di rumah kami.
Ibu nggak usah khawatir.
Biarpun Mama nggak mau membiayai pengobatan ibu.
Evita akan biayain pengobatan ibu sampai sembuh.
Terima.
Aku egois sekali kalau aku meminta kepadamu, ya Allah.
Jangan biarkan penyakitku ini cepat-cepat merenggut nyawaku.
Karena aku ingin sekali memeluk putriku lebih lama lagi, ya Allah.
Ternyata sampai sekarang kamu masih begitu membekas di hati aku, Nis.
Buktinya aku masih bisa melukis wajah kamu.
Sebaiknya kali ini aku pastikan lukisan ini sampai di tangan Evita langsung. Bu Ambar, Ibu ingat.
Kan pesannya dokter, biarpun ibu udah dibolehin pulang, ibu masih butuh banyak istirahat.
Kalau gitu, Ibu jangan ngelakuin pekerjaan yang berat-berat ya. Atau Ibu nggak usah kerja dulu aja sementara.
Non, kalau ibu nggak kerja, badan ibu bisa sakit semua.
Kalau gitu Ibu Ambar harus janji sama Vita.
Kalau ibu capek, ibu harus istirahat.
Obatnya diminum secara teratur ya.
Evita juga lagi ngurus jadwal kemoterapi ibu dengan dokter.
Bu Ambar jangan nyerah.
Tapi dokter bilang ibu masih punya kemungkinan untuk sembuh.
Asalkan ibu mau secara teratur berobat dan terapi.

Tahu harus.
Balas apa kebaikan?
Hari ini Jalanan Cinta siaran langsung di Lembaga Permasyarakatan Cirata.
Jadi pokoknya udah harus ada di sana jam.
11 ya. Gue berangkat sekarang ya.
Ibu sekarang istirahat ya.
ibu sekarang istirahat ya